Bicara soal gawai memang tidak ada habisnya.
Ada Ricoh Theta S yang menawarkan kamera yang bisa mengambil foto dan juga video sferikal 360 derajat.
Hanya dengan satu klik saja.
Lalu kira-kira seperti apa kecanggihan kamera ini?
Berikut ulasan dari Gria Putri.
Teknologi yang ditawarkan oleh kamera Ricoh Theta S ini memungkinkan Anda untuk merekam seluruh situasi.
Yang terjadi di studio CNN Indonesia ini dari segala arah.
Depan, belakang, kiri, kanan, atas, dan bawah.
Ya, benar-benar 360 derajat.
Ya, selain itu juga memang kamera Ricoh Theta S ini memang mudah digunakan.
Mudah digenggam layaknya memegang power bank.
Kamera ini dilengkapi dengan lensa fisheye ganda dan dua sensor yang menunjuk ke arah yang berlawanan.
Dari segi kualitas gambar, lensa kamera menawarkan resolusi 14 megapiksel dan kemampuan merekam dengan kualitas HD.
Dibandingkan seri pendahulunya, kini Theta S sudah dilengkapi sensor cahaya.
Yang lebih baik.
Karena tidak dilengkapi dengan layar viewfinder untuk bisa menikmati foto atau video yang diambil.
Anda harus mentransfernya ke smartphone atau komputer terlebih dahulu.
Untuk memudahkan, unduh aplikasi Teta di smartphone atau di komputer Anda.
Kamera 360 Ricoh Theta ini sebenarnya punya kelebihan, kita bisa live broadcast.
Kemudian kita bisa gunakan untuk virtual reality atau VR.
Cuma ada beberapa kekurangannya.
Seperti kita nggak bisa ngedit video ini dengan software yang udah ada saat ini gitu loh.
Cuma dari website mereka sendiri atau situs mereka sendiri, kita bisa uploading atau preview seperti ini.
Nah, di sini kita bisa mainin panning atau mainin zooming dan sebagainya.
Hasil foto ataupun video yang Anda ambil dari kamera Ricoh Theta S ini dapat dengan mudah Anda bagi di berbagai situs jejaring sosial.
Seperti misalnya Facebook ataupun YouTube 360.
Namun sayangnya ketika foto-foto ini Anda unggah, Anda akan menemukan bahwa hasilnya akan sedikit jauh menurun.
Meskipun kamera ini mengklaim menawarkan resolusi HD dan juga diambil pada saat pencahayaan yang baik.
Bagaimana? Anda tertarik mencobanya?
Saya Gria Putri, Jakarta.